Maraknya aksi pelecehan seksual anak di bawah umur akibat pengaruh video porno.
Membuat petugas kepolisian melakukan razia terhadap sejumlah pelajar.
Hasilnya, polisi menemukan 10 buah handphone milik siswa berisi video serta gambar porno.
Polisi satu persatu memeriksa telepon genggam milik siswa-siswi.
Sebuah SMA negeri di Jalan Iskandar Muda, Surabaya.
Sebelumnya, seluruh siswa diminta menyerahkan telepon genggamnya kepada petugas.
Salah satu siswa tampak panik saat polisi menemukan video porno yang ada di dalam telepon genggamnya.
Telepon tersebut langsung disita.
Dalam razia ini petugas menemukan sebanyak 10 telepon genggam siswa yang berisi foto dan video porno.
Gambar dan video porno didapat siswa dari mengunduh di internet serta mendapatkan kiriman dari temannya.
Selanjutnya, 10 telepon genggam ini diserahkan kepada guru bimbingan belajar.
Untuk menindak siswanya sesuai peraturan yang berlaku di sekolah ini.
Kita antisipasi, kita kegiatan antisipasi jangan sampai terjadi penemuan-penemuan video-video yang mengakibatkan anak-anak itu menjadi terpengaruh.
Kita bantu pihak sekolah SMA 8 untuk menertibkan di sini dulu.
Sehingga nanti siswa-siswa di sini nanti tidak terpengaruh dengan hal-hal yang negatif.
Pihak sekolah juga menyambut baik adanya razia ini.
Sekolah juga akan memanggil orang tua siswa yang handphonenya kedapatan menyimpan video porno.
Untuk pembinaan itu tetap dikembalikan kepada kami pihak sekolah.
Dalam tindak lanjut nanti tentu kami akan bekerjasama dengan orang tua.
Bila ada anak-anak yang mungkin menyimpan gambar-gambar yang mengarah kepada pornografi.
Razia dilakukan untuk meredam potensi kejahatan seksual pada anak akibat terpengaruh video porno.
Triburto Purnawanto, Surabaya.